Sebagai salah satu provinsi dengan jumlah penduduk terbanyak, yakni mencapai 48 juta jiwa.
Tingkat pengangguran terbuka masih menjadi salah satu permasalahan yang terjadi di Provinsi Jawa Barat.
Tercatat pada survei yang dilakukan BPS pada Agustus 2019.
Sebanyak 1,9 juta penduduk Jawa Barat hidup tanpa pekerjaan.
SMK atau Sekolah Menengah Kejuruan disebut sebagai salah satu penyumbang pengangguran terbesar.
Bukan tidak ya, tapi kurang begitu.
Itu faktanya bahwa kita masih 14,53 penyumbang pengangguran dilihat dari latar belakang pendidikan begitu.
Jadi sebetulnya kalau sekarang itu SMK itu memang diharapkan sesuai dengan kebutuhan industri, terutama adalah di wilayahnya.
Misalnya ketika misalnya sekarang di daerah yang otomotif gitu, sebaiknya itu mereka juga bisa memenuhi pasar itu.
Nah, harapan kita sebetulnya terjadi kolaborasi.
Berdasarkan statistik tingkat pengangguran terbuka, dilihat dari latar pendidikan.
14,53% merupakan lulusan SMK.
Kedua ditempati lulusan SMA dengan 10,89%.
Tingkat SMP, universitas dan diploma masing-masing di angka 8, 6, dan 7.
Sementara lulusan sekolah dasar hanya menyumbang 4,26% TPT.
Kepala Pusat Kajian Kebijakan Publik Inovasi Pendidikan dan Pendidikan.
Kedamaian LPPM UPI, Cecep Darmawan menyebut,
Ada sejumlah hal yang harus diperbaiki agar lulusan SMK bisa langsung terserap di lapangan kerja.
Salah satunya orientasi kurikulum yang harus berubah mengikuti perkembangan zaman dan kebutuhan pasar.
Makanya sesungguhnya berdirinya SMK itu harusnya nempel dengan berdirinya industri-industri itu.
Jadi bukan memperbanyak SMK tanpa orientasi yang jelas.
Yang kedua, SMK juga harusnya berorientasi pada kearifan-kearifan lokal.
Maksudnya kalau daerah itu membutuhkan misalnya pertanian, SMA-nya pertanian.
Kalau industri, SMK-nya industri.
Kalau misalnya ke lautan atau pantai ya kaitan dengan itu.
Sejak 2016, jumlah sekolah menengah kejuruan meningkat drastis.
Hingga saat ini ada 2.937 SMK di Jawa Barat, 10%-nya SMK negeri.
Kita masih melakukan penataan sesuai dengan revitalisasi.
Tahun 2016 ya.
Jadi yang di refit itu karena memang ini harus menyesuaikan pasar.
Tentu saja satu kurikulumnya.
Yang kedua pasti sumber daya manusia termasuk juga tendik.
Jadi tenaga kependidikan, guru, pengawas, kepala sekolah, dan seterusnya begitu ya.
Kemudian yang ketiga tentu saja peralatan-peralatan.
Yang keempatnya itu adalah metode.
Lapangan pekerjaan yang banyak menyerap tenaga kerja di Jawa Barat 2019 di antaranya.
Sektor perdagangan, reparasi mobil dan motor, serta industri pengolahan.
Tim Liputan CNN Indonesia.